Rangkaian kegiatan di Global Platform from Disaster Reduction Risk atau GPDRR ke-7 di Nusa Dua Bali diawali dengan kegiatan persiapan.
Dalam kegiatan persiapan, dibahas isu-isu kebencanaan serta upaya early warning system kebencanaan di beberapa negara.
Hal-hal ini nantinya akan dibahas dan dicari solusi pada konferensi utama 25 hingga 28 Mei 2022.
Dalam forum ini, delegasi Indonesia akan menyampaikan pengalaman penanggulangan bencana dengan berbasis masyarakat lokal dan kearifan lokal. Indonesia kan salah satu dari 35 negara di dunia yang resiko bencananya tinggi. Seluruh bencana yang ada di dunia ini di Indonesia juga ada gitu. Tetapi kita juga punya pengalaman-pengalaman menangani bencana yang sangat baik. Kemudian kita punya kearifan lokal.
Dengan negara-negara lain, sehingga nanti dalam kegiatan ini ada sebuah hasil bagaimana sebetulnya yang harus dilakukan oleh dunia terkait dengan pengurangan risiko bencana.
Di Global Platform for Disaster Reduction Risk GPDRR ke-7 menghadirkan perwakilan dari 180 negara.
Mereka akan berbagi pengalaman kebencanaan serta solusi efektifnya.
Salah satunya Timur Leste yang kerap mengalami banjir akibat hujan deras.
Jadi apa yang kami lihat sekarang adalah pendekatan untuk mereview kembali urban plans.
Urban plan tata kota di Kota Dili.
Sehingga nanti bencana alam yang sempat terjadi, Cyclone Seroja yang terjadi setahun yang lalu, tidak akan terjadi lagi.
Saya kira bagi kami lesson learning yang kami dapatkan dari bencana tahun yang lalu adalah perlu adanya penataan tata kota lebih-lebih.
Di ibu kota negara.

The Global Platform for Disaster Reduction Risk GPDRR di Bali menjadi pertemuan internasional terbesar di Bali setelah pandemi.
Selain akan dibuka Presiden Joko Widodo, kegiatan ini juga akan dihadiri puluhan pejabat tinggi setingkat menteri dari beberapa negara.
Beberapa pejabat internasional antara lain adalah Wakil Sekretaris Jenderal PBB Ms. Amina Mohamed.
Utusan khusus PBB Pengurangan Risiko Bencana Ms. Mami Misituri.
Presiden General Assembly juga hadir kali ini dan Wakil Presiden Zambia Mutale Nalumango.
Dan juga beberapa menteri dari berbagai negara yang tercatat lebih dari 30 menteri dari luar negeri hadir saat ini.
Sebagai rekan-rekan ketahui bahwa kegiatan ini berskala dunia dan diselenggarakan oleh PBB bersama Indonesia.
Serta dihadiri oleh lebih dari 180 negara yang tercatat sekarang saat ini hadir bersama kita. Untuk mencegah
Penularan COVID-19, para peserta
Wajib mengikuti aturan prokes ketat.
Seperti telah divaksin COVID dosis.
Kedua hingga tes PCR saat.
Acara di dalam ruangan.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Badung, Bali.